Di Perpres ini itu ingin menjamin masyarakat yang saat ini kita mempunyai JKN.
Itu mendapatkan perlakuan yang sama ya, yang baik ya, semua peserta BPJS.
Makanya dikeluarkan KRIS, salah satunya adalah mengatur sarana prasarana untuk ruang rawat inap.
Yang disebut dengan kelas rawat inap standar. Ya.
Ada 12 komponen yang harus memenuhi syarat itu.
Nah, kenyataan di lapangan saat ini memang ada kelas 1, kelas 2, dan kelas 3.
Dan sebagian sudah memenuhi standar itu, tetapi sebagian belum.
Makanya dengan Perpres ini diatur.
Sebagai contoh gini, masih banyak di rumah sakit itu ada yang di kelas 3 itu ada 5 orang, 6 orang, bahkan ada 8 orang.
Nah, dengan Perpres ini, tetapi kres ini sebetulnya sudah diawali setahun 2 tahun yang lalu ya.
Bahkan ada SK Dirjen yang mengatur umpamanya rawat inap itu maksimal hanya boleh 4 tempat tidur.
Komponen tadi, ya, komponen itu banyak sekali. Nah, dengan komponen itu menjamin semua peserta ini mendapatkan layanan yang sama, termasuk layanan medis.
Jadi saya ulangi, layanan medis maupun layanan non medis, semua peserta JKN ini mendapatkan yang sama.
Nah, tentu saja nanti kalau mau iuran mungkin silakan dijawab oleh itu.
Umumkan, sebenarnya sudah lama ya kita umumkan Pak ini ya.
Dan semua rumah sakit berproses dan memang harusnya menyiapkan, karena ini kan tujuan bangsa negara kita untuk rakyat kita, ya.
Ini di kita itu ada 3.176 rumah sakit ya secara nasional ya.
Yang akan diimplementasikan masuk KRIS itu adalah 3.600.
Sedangkan targetnya 30 April ini adalah 2000.
Jadi di tahun 2023 target rumah sakit yang siap implementasi itu 1.216 targetnya ya.
Jadi 2023 udah berproses ini ya.
Nah, Kementerian Kesehatan melalui Direktur Jenderal Pelayanan Kesehatan sudah mengatur ini dan tercapai 995 tempat tidur rumah sakit yang sudah dapat masuk itu.
Kemudian di tahun 2024 itu ditargetkan
Tetapi realisasinya sampai dengan 30 April itu.
Nah, nanti di Juni 2025 itu akan kita realisasikan sebanyak 3.057 rumah sakit.
Nah, dengan catatan juga dengan Kepdirjen itu mengatakan rumah sakit pemerintah itu diharapkan.
Sedangkan rumah sakit swasta itu adalah
Yaitu kelas rawat inap standar dan non.
Artinya di luar itu yaitu rawat inap yang VIP atau eksekutif.
Jadi yang kris tadi semua untuk pasien BPJS gitu ya.
Nah, sekarang bagaimana mengatur rumah sakit yang sudah ada kelas 1, kelas 2, dan kelas 3?
Jadi kelas 1 kan saat ini kan 2 tempat tidur.

Tadi ya, menjamin mutu, menjamin keselamatan, macam-macam.
Sehingga masyarakat kita merasa nyaman gitu.
Nah, memang beberapa masalah di lapangan terkendala.
Ini perlu dukungan, ya saya kira itu memang untuk rumah sakit pemerintah.
Terutama Kementerian Kesehatan ya mengatur sendiri karena dia.
Pemerintah daerah, saya kira siapa lagi yang mendukung.
Kalau bukan dari pemerintah daerah.
Rumah sakit TNI Polri juga harus begitu.
Jadi kita semua rumah sakit harus mengarah ke sana.
Nah, untuk rumah sakit swasta ya tadi 40% ya.